Korban tewas saat unjuk rasa mahasiswa di Kota Kendari, Sulawesi Tenggara Kamis kemarin bertambah satu orang lagi.
Ya, mahasiswa Fakultas Teknik Universitas Halu Oleo Muhammad Yusuf Kardawi meninggal dunia pada Jumat dini hari setelah menjalani perawatan sekitar 12 jam.
Muhammad Yusuf Kardawi, 19 tahun, mahasiswa Teknik Sipil Universitas Halu Oleo Kendari, dinyatakan meninggal dunia pada pukul 4.05 waktu Indonesia Tengah.
Yusuf meninggal setelah sempat menjalani perawatan di Rumah Sakit Bahteramas Kendari pada pukul 6.05 waktu Indonesia Tengah.
Dan jenazah Yusuf langsung dipulangkan oleh keluarganya di Kelurahan Laimpi, Kecamatan Kabawo, Kabupaten Muna.
Yusuf diketahui mengalami luka parah di bagian kepala dan mengalami pendarahan.
Yusuf mengalami koma akibat kekurangan darah. Ia sempat menjalani operasi hingga kemudian dirawat di ruang ICU.
Pihak keluarga mendesak kasus meninggalnya Yusuf ini segera diusut.
pihak keluarga mendesak kasus meninggalnya yusuf ini segera diusup
pihak keluarga mendesak kasus meninggalnya yusuf ini segera diusup